Kalijodo identik dengan kawasan prostitusi. Itu adalah cerita lama.
Kini Kalijodo telah berubah wujud menjadi salah satu arena bermain skateboard dan sepeda.
Dengan fasilitas yang cukup lengkap.
Wajah Kalijodo memang telah berubah.
Pemandangan Kalijodo yang dulu dikenal sebagai daerah kumuh kini tak lagi terlihat.
Sebagai gantinya, dibangun sebuah arena permainan skateboard dan sepeda.
Yang dapat digunakan secara gratis.
Fasilitas yang tentu tak disiasiakan oleh para penggemar olahraga ekstrim ini.
Satria Fiji adalah salah satu profesional skater yang menggunakan fasilitas di Kalijodo ini untuk berlatih.
Salah satu prestasi Fiji adalah peringkat 3 di kejuaraan dunia Extreme Games.
Yang diadakan di Tiongkok Oktober lalu.
Kalau biasa yang pernah gue datengin nggak segede ini juga lumayan besar.
Ditambah juga ada pumping track.
Ini pumping track terbesar kayaknya sejauh ini yang pernah gue datengin.
Dan ballnya juga lumayan bagus.
Karena gue lihat udah standar banget, udah bisa dibilang standar Asia lah.
Terus juga gue lihat di sini alat streetnya juga nggak terlalu besar, jadi
Untuk yang baru-baru main pun mereka masih bisa main.
Bagi para pecandu ekstrim sport seperti skateboard dan sepeda,
Fasilitas di Kalijodo ini memang cukup memadai.
Bahkan skater yang bermain di sini juga tak hanya datang dari Jakarta.
Udah lumayan sih daripada skatepark yang nggak jelas di Indonesia yang lainnya.
Lebih tersusun gitu bentuknya.
Kalau kebanyakan sih skatepark di Indonesia teh acak-acakan, ada yang kurang bagus.
Tapi ini udah lumayan.
Satu hal yang mungkin masih perlu perbaikan adalah dari sisi keamanan.
Banyak warga dan anak-anak yang datang untuk sekedar menonton tidak menyadari bahaya dan resiko yang bisa terjadi.
Karena masih banyak orang-orang yang nggak main skate masuk di sini juga.
Apalagi kalau sore itu banyak banget kayak ibu-ibu gitu bawa anaknya.
Semua rame ke sini kayak piknik gitu.
Dia bisa duduk di alat sembarangan dan kita pun untuk ngusir agak susah.
Karena mereka juga ngerasa ini.
Buat umum, jadi ya bisa dipakai bersama.
Sisi positif lainnya dari adanya arena skateboard dan sepeda di Kalijodo ini adalah banyaknya anak-anak yang tinggal di sekitar Kalijodo yang tertarik untuk mencoba olahraga ini.
Karena di sini enak, ada susu, ada seluncurnya.
Susah nggak sih main skateboard?
Iya, agak suka. Agak susah.
Perkembangan olahraga ekstrim di Indonesia seharusnya tak
tapi akhirnya tak lagi dipandang sebelah mata
Terbukti dari prestasi membanggakan yang mampu diraih skater-skater Indonesia di kejuaraan Extreme Games Internasional.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.